Sehingga kita sendiri saat ini membicarakan mengenai rencana penyerapan dari Bulog 3 bulan ke depan.
Jadi kalau political will kesejahteraan petani ini menjadi main tujuan goal utama pembangunan pertanian di Indonesia.
Artinya suara perempuan sudah bisa terangkat lah seperti itu, Abang.